Akhirnya keinginan Sutopo Purwonugroho bertemu dengan Presiden Joko Widodo terwujud.
Kepala Pusat Data, Informasi, dan Humas BNPB itu akhirnya bertemu dengan Presiden Joko Widodo pada Jumat siang di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat.
Selama ini Sutopo kerap menyampaikan keinginannya untuk dapat bertemu dengan Jokowi.
Dan dalam pertemuan ini dengan raut wajah bahagia, Sutopo menyampaikan ucapan terima kasihnya karena telah diundang langsung oleh Presiden untuk bertemu.
Tidak lupa dia juga menyatakan sudah lama sekali ingin bertemu dengan Presiden Jokowi.
Dilansir dari laman detik.com, Sutopo diundang Jokowi terkait informasi terkini mengenai sistem informasi bencana.
Presiden Jokowi meminta agar informasi mengenai bencana dapat dilakukan satu pintu, yakni melalui Sutopo selaku Kepala Pusat Data, Informasi, dan Humas BNPB.